Tante udah salah paham sama Mbak Catherine.
Semoga Askara selalu kuat ya.
Walaupun terlahir prematur.
Diberikan kesehatan, sayang.
terima kasih dulu sama oma sama opa
Kapan kamu ada rencana?
Itu sih, Pak.
Lagi dipikirin maunya.
Enaknya kapan itu harinya?
Lusa aja gak sih, Mas?
Pas hari Sabtu.
Lusa hari Sabtu ya?
Boleh pas hari libur juga kan? Iya.
Jadi kita juga bisa undang.
Teman-teman pantinya Rena juga.
Sekalian bisa ngedoain juga.
Memang rencana pengen ngundang.
Cukup banyak orang lah, Pak.
Jadi kan kalau orangnya banyak.
Juga yang doain Askara juga.
Insya Allah. Insya Allah ya.
Jadi kita ketemu lagi lusa ya, sayang.
Kamu ada rencana untuk.
Aku gak undang Nino.
gak apa apa ya
Kalau Pak Chandra dan Bu.
Chandranya gimana?
Biar bagaimanapun kan mereka tetap keluarga.
ya kalau diri saya sih gak apa apa pak
Kamu gak apa-apa?
Masih keluarga juga.
Udah ngantuk banget ya.
Nggak usah sayang, udah gak apa-apa.
Kamu di sini aja.
Mau ikut sama Oma.
Atau sekarang mau nyetirin opa?
Nanti kapan-kapan main ke rumah Oma ya.
Iya, boleh. Nanti ya, Oma.
Iya sayang.
udah dapet ya pak
Kamar yuk.
Dari tadi cranky banget.
Coba telepon Randy aja lagi yo.
Aku khawatir sama Mbak Catherine.
Udah telepon aja.
udah telpon aja
Bicarain sama Mbak Mici.
Kamu udah dikasih tahu belum sama Mbak Mici?
Kalau Mbak Catherine tuh marah sama.
Mama. Ya, udah. Oh, Ren.
Mama minta maaf yo. Mama gak bermaksud begitu sama Mbak.
Mama tuh panik banget, Ren.
Iya, yaudah, yaudah.
Mama gak usah panik.
Mama jangan khawatir ya.
Ini aku lagi di taman.
Aku lagi cari Catherine.
Ya, mudah-mudahan Catherine ada di sini.
Mau ngapain lagi ke sini, Mas?
Aku gak mau ada salah paham di antara kita.
Karena ternyata mama kamu salah paham sama aku.
Aku dikira punya pacar baru.
Aku dikira deket sama cowok.
Makanya saya ke sini.
Yang udah buat kamu sakit hati.
Untuk pertama kalinya mama akan menyusui kamu secara langsung, nak.
Tidak ada yang mama nantikan lagi selain momen ini.
Momen di mana kamu akan merasakan.
Anugerah dari Tuhan untuk setiap ibu yang melahirkan.
Momen di mana pertama kali semua ibu akan merasa berhasil dalam hidupnya.
Supaya berkah ya asinya ya.
Wah, asinya kayaknya lancar.
Aku kan juga baca buku parenting kan.
Susu formula memang bagus untuk.
Tapi kalau misalnya susu ASI itu.
Aku mau lihat dulu bentar.
Ngintip dulu dikit.
Oh iya Mir, kamu belum makan kan? Makan dulu Gi.
dia lagi beres beres
Ini lagi beres-beres, selesai beres-beres langsung disuruh istirahat ya. Aduh, aduh. Udah. Iya udah.
Aku boleh nggak bareng bobo sama mama sama papa dan Dede Askara?
udah batuk udah batuk
Papa kasih tau.
Mama kan jahitan perutnya masih belum kering.
Nanti kalau misalkan Rena ikut bobo sama papa mama.
Kasian mama nanti kegencet.
Karena dari Dede Askara juga.
Nanti aja ya, tunggu mama sembuh dulu.
Nanti kalau mama jahitannya udah sembuh, udah kering.
Nanti Rena boleh deh tidur sama mama papa.
Setiap hari juga gak apa-apa.
Makasih ya, Pa.
Gak apa-apa ya, main dulu ya. Ya, pinter.
Kenyang ya.
Tidur. Kenyang. Ya udah, kalau gitu kita keluar dulu yuk.
Biar dede istirahat ya.
Kenyang langsung bobok.
Ya udah, kita ke kamar.
Langsung aja yuk. Istirahat.
Sini sini Askara biar saya gendong sini.
Biar enak tuh. Ya.
Sayang.
Bobo.
Ini.

Aduh.
Sebaik-baiknya bayi yang lahir prematur.
Butuh diperhatikan dengan khusus.
Dan juga harus dipantau dengan baik.
Dan Andin juga gak boleh banyak pikiran.
Jadi lebih baik kamu jaga jarak.
Dan jangan ganggu mereka.
Sekarang aku juga bingung.
Sekarang Al, Andin, bahkan Askara udah pulang ke rumah.
Mereka tetap bisa ngasih perhatian ke Rena.
Secara sekarang mereka.
Sudah punya Askara.
Kalaupun aku berpikir masih hal yang sama.
Mau ambil Rena.
Dengan kejadian kemarin pun.
Aku nggak tahu harus.
aku bener bener minta maaf sama kamu
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Hati.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Saya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau di rumah
Mas.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Hubungan kita tuh baik-baik aja, hubungan aku sama mama kamu baik-baik aja.
Mau sampai kapan Tante Mayang terus-terusan mojokin aku?
Terus-terusan menyalahkan aku karena batalnya pernikahan kita.
Mau sampai kapan, Mas?
Iya, saya tahu, Kat.
Ya, mungkin mama melakukan itu karena mama masih berpikir kalau rencana pernikahan kita akan berlanjut.
Kita kan udah sama-sama mutusin.
Kamu tahu aku di sini dari mana, Mas?
Karena saya ngerasa kamu pasti ke sini.
Perlu kamu tahu, Kat.
Perasaan saya masih sama sama kamu.
Saya masih memikirkan.
Momen-momen indah kita.

Harus bisa move on dari aku.
Kamu harus bisa ngejalanin hidup kamu tanpa aku, Mas.
Dan sekali lagi aku minta maaf karena aku gak bisa ngelanjutin pernikahan ini.

Mau pindah posisi.
Coba pindah posisi.
Apa nyamannya di mana, Nak? Di
Nyamannya di mana sayang?
Nyaman nggak begitu?
Aduh, aku nyamannya di sini nih.
Kayak papanya.
Waduh, langsung bobo ya.
Maunya digendong.

Mama. Kalau aku taruh.
Nanti dia bangun lagi gimana dong?
Beneran aja gini udah.
Apa jujur aja udah. Makasih ya. Dielus juga.
Yang penting kamu, anak-anak seneng.
Gimana, kamu udah ketemu sama Catherine belum?
soalnya sampai sekarang dia belum pulang juga
Aku khawatir banget sama dia, Ren.
Iya, iya, Mbak, tadi saya udah sempet ketemu sama Catherine di taman.
Ya, tapi responnya Catherine hanya mengiyakan aja.
Setelah itu Catherine pulang pakai taksi, Mbak.
Ren, itu Catherine udah pulang.
Aku udahin dulu teleponnya ya.
Maaf saya udah ngerepotin kamu ya.
Syukurlah kalau udah datang.
Kamu baru pulang?
Mama kok belum tidur?
Ren, Mama tuh gak bisa tidur.
Mama tuh merasa bersalah sama Mbak Cat.
Udah mama gak usah khawatir ya.
Tadi aku udah ketemu sama Catherine.
Dan Catherine udah maafin mama.
Tapi ingat Ma, Mama jangan ulangin ini lagi, ya.
Mama bener-bener mama salah ini.
Ma, ya kalau saat ini Mama belum percaya sama Catherine.
Mama bisa percaya sama aku kok, Ma.
Catherine juga pasti berat banget mah menghadapi semua ini.
Jadi tolong.
Mama jangan salah paham lagi ya.
Apalagi sampai menuduh yang enggak enggak ke Catherine.
Yaudah, mama gak usah khawatir lagi.
Sekarang istirahat ya.
iya ren ya
Ren.

Aku mau minta maaf langsung aja sama Mbak Cat.
Karena biar bagaimanapun.
Aku itu udah keterlaluan.
Kat, ya ampun, kamu dari mana aja sih?
Kok baru pulang?
Lain kali jangan kayak gini ya.
Aku janji gak akan kayak gini lagi kok.
Oh ya, tadi Randy cerita kalau.
Masalah itu nggak usah dibahas ya.
Ya yaudah.
Aku istirahat ya.
yaudah kamu istirahat ya
Ke depan.
Cari udara segar.
Askara kan nggak bisa dijemur, Mas.
Jadi ya cari udara segar aja.
Iya, saya juga pernah baca tuh.
Kalau bayi prematur memang nggak boleh kena sinar matahari dulu kan.
Iya, kita ikutin prosedurnya aja ya.
Yang penting askaranya sehat.
Selamat, Pak.
Pagi. Pagi, Dede Askara.
Nih lagi mas.
Al. Eh.
Sekolah ya? Iya.
selamat pagi mbak mbak
selamat pagi mas al
mau sekolah ya
Reina.
Kan ada Encus Mirna sama Tante Jess.
Kita bakal anterin Reina kok.
Mas, kamu jangan lupa untuk ngabarin itu ya.
Pak Randy buat besok akikah.
Tahu nggak akikah itu apa?
Dulu Rena tuh juga pernah akikah kan?
Akikah itu rasa bersyukur kita sama Allah.
Karena Dede Askara udah lahir.
Itu kambingnya ada dua.
Kalau perempuan kayak Rena.
Itu harus kambingnya satu.
Nanti kambingnya disembelih.
Terus dibagi-bagi sama yang membutuhkan.
Dulu Rena juga sama kan akikah.
Emang iya, Pak?
Ya udah saya ke ini ya.
Nengokin mama dulu sebentar ya.
Kabarin aku ya mama gimana keadaannya.
Semoga bisa membaik.
Iya, nanti sekalian deh saya telepon Randy habis dari nengokin mama.
Saya berangkat sekolah dulu.
Sekolah yang pintar ya.
Papa jenguk Oma dulu ya.
Mirna, Jessy titip ya.
Dadah Askara, kakak sekolah dulu ya.
Dadah sayang.
Kamu jangan bandel ya.
Jangan kayak kemarin lagi ya.
Mirna, Jess, tolong jagain Rena dengan baik ya.
Pasti, Mbak Andin, kita pasti awasin Rena terus.

yuk kita berangkat yuk
berangkat dulu ya mbak
Assalamualaikum.
Sini ya, Nak, ya.
Sama mama ya sayang.
Ayo, tempat yang dingin.
Bawa sana, Mas.
Mas, kamu udah itu cukup mama?
Kalau saya sih ngelihat kondisinya sudah mulai membaik ya.
Cuman mama tetap ingin jaga jarak.
Gak mau nularin semuanya.
Saya di pintu, mamanya juga di kasur.
Bentar, saya mau telepon Uya sama Boim dulu.
Ke halaman belakang ya.
Tidur lagi tidur.
Besok kan akikahnya Askara.
Saya minta kalian tolong carikan kambing yang kondisinya baik ya.
Untuk akikah ya.
Baik, Pak Bos.
Ingat besok loh.
Jadi carinya sekarang.
Siap, Pak Bos.
Kalau begitu kami permisi.
Ya, makasih ya.
Kan bisa lihat dari sini.
Tapi aku senang deh, Mas.
Hari demi hari.
Sekarang kondisinya sekarang udah sangat membaik.
Jadi tumbuh anak yang hebat ya.
Anak yang kuat ya, Nak, ya.
Askara kan anak yang hebat.
Kamu sendiri gimana kondisinya?
Masih sakit nggak?
Jangan ngelakuin yang aneh-aneh ya.
Iya, tenang aja.
Gimana mau tenang?
Kamu dikasih tau aja susah.
Iya, Mas, iya.
Nggak usah begitu kalau dikasih tahu.
Aku mau ngasih tau anak kamu.
Nanti kalau gede jangan kayak papa ya, nyebelin.
Nyebelin tuh papa.
Ngeselin, nyebelin, tukang marah-marah.
siapa tukang marah marah
Nggak, saya telepon ini dulu.
Ren, saya mau ngabarin ke kamu.
Kemarin tuh saya mau telepon lupa.
Besok itu rencana saya mau ada acara akikahnya Askara.
Kamu tolong carikan EO yang bagus untuk acara Askara.
Karena saya ingin acaranya ya lumayan besar lah.
Oh iya, untuk undangannya Bapak ingin mengundang siapa aja ya?
Saya mengundang banyak orang, Ren.
Karyawan kantor juga nggak apa-apa, kamu undang aja.
Terus paling tetangga-tetangga sekitar rumah juga.
Sama ini, Panti Asuhan Mutiara Bunda jangan lupa ya.
Oh iya, satu lagi, kalau memang ini kan acaranya sedikit mendadak.
Kalau memang EO nya minta harga yang cukup tinggi, nggak apa-apa.
Karena dadakan juga kan.
Tapi yang penting saya minta bagus ya.
Ya, terima kasih ya, Ren.
Halo, ya, ini dengan EO Executive Planner.
Ya baik mbak, begini.
Saya membuat acara akikah.
Ya, konsepnya meriah dan mewah.
Untuk besok, apa bisa?
Iya betul, memang mendadak.
Jadi kita akan mengerti kalau memang budgetnya berbeda.
Yang penting acaranya lancar.
Oh, baik, Pak.
Oh ya, untuk undangannya.
Saya minta ada dibuatkan cetak fisik dan dibuatkan file ya.
Saya ingin langsung membagi ke orang orang yang akan diundang secepatnya.
Oh iya, jadi begini, Mbak.
Untuk undangan fisiknya.
Tolong bantu sebarkan juga ya.
Nanti saya akan kirim beberapa alamatnya.
Ya, terima kasih banyak.
sampai jumpa lagi
Ah.
Tante udah salah paham sama Mbak Catherine.
Aku udah ngomong juga sama Mas Randy tadi malam.
Tante merasa bersalah banget.
Jadi tante ini mau minta maaf secara langsung sama Mbak Cat.
Mbak Kat ada waktu.
Ada yang mau Tante bicarakan?
Mohon maaf banget ya, Tante.
Aku harus segera masuk kantor.
Lain kali ya, Tante.
Ya ampun.
Ibu nggak.
Saya lemah.
Kita bawa ke IGD aja ya, Bu.
Ya udah deh, aku tolong Tante Mayang dulu.
Baru aku kabarin Panino untuk izin.
Nyari kambing pergi berdua-dua.
Lantar gerbang siapa yang jagain dong?
Udah berarti salah satu dari kita.
Harus ada yang keluar cari kambing.
Ayo. Apaan kita tadi suruhnya berdua?
Itu kan tadi.
Sekarang lu pikirin kalau kita pergi berdua lagi.
Oh, no dia no.
Ya kan Pak Putra cuma cadangan kita nih.
Berdua nih sebagai garda terdepan.
Udah, sekarang begini aja.
Biar kita adil.
Udah pasti gue yang menang.
Masih imbang juga.
Gue menang.
Gue yang menang.
Berarti lo yang keluar cari kambing.
Dan ingat ya, tadi pesan Pak Bos.
Cari kambing yang sehat.
Yang gede, yang montok.
Dan satu hal.
Harus sesuai dengan syariat akikah.
Itu sih gua paham, Im.
Cuman masalahnya, Im.
Ini kan kambing dua, ya kan?
Yang atuh gue ngelendotin.
Kalau bisa mah gua atuh lu atuh gitu ya.
Sesuai kesepakatan kita.
Yang menang nggak akan ikut cari kambing.
Berarti you ciao, you ciao.
Jangan begitu ngapain.
Ini sebagai ya ilah.
Sama-sama temen gimana sih, Im?
Udah langsung cabut.
Kayak bocah lu maksa-maksa.
Nah, begitu itu.
Namanya teman bercerai.
Jadi begitu, Im.
Hah? Lu pakai ngunciin gua.
Lu tunggu pembalasan.
Yang gede ya, yang gede. Emang enak lu pergi sendirian.